Maka akan berimbas pada keberadaan bawang merah di Jakarta.
Gak ada alasan lagi. Cuma caranya gimana kita membentuk ya ini grassroots di bawah junior di.
Kita langsung terhubung bersama rekan kami dengan sambungan telepon dengan rekan jurnalis Transmedia.
Misalnya kegiatan belajar, kalau di sekolah, di kampus ya udah seperti.
Ini artinya pemerintah harus bergegas ya.
Nah, saya kira kan gayung bersambut ya.
Pak Heri adalah pengambilan air tanah berlebihan, sehingga itu juga mungkin sekarang harus menjadi concern besar dari pemerintah Provinsi Jawa Tengah sendiri.